Telah mengintimidasi berbagai pihak untuk melancarkan niatnya.
Menjadi kewajiban moral. Ini kan hak demokrasi, hak politik setiap orang, setiap menteri sama saja.
Yang paling penting presiden itu boleh loh kampanye. Tenang saja, Pak Prabowo.
Kuasa hukum pemohon, ini apa tidak dijadikan bagian dari bukti saja? Ini bagian dari posita.
Kami untuk melengkapi sebelum saya membacakan petitum. Deputi Pusita kan tidak ada narasi-narasi.
Yang berupa Ada majelis, tadi disebutkan cawe-cawe presiden, ini adalah bentuk lebih.
Iya, tapi di dalam narasi narasi ini tidak muncul video kan, hanya.
Pokok-pokok permohonan dalam keadaan yang tertulis kan? Ya, ini konfirmasinya ada di video.
Ini dan kami ingin menjadikan ini bagian dari posita. Tapi saya serahkan majelis.
Bagian dari bukti bukan nanti? Sebagiannya sebagian dari bukti, tapi tidak seluruhnya.
Ini bagian dari bukti. Ini cuma 3 menit saja majelis. Mohon dilanjutkan majelis. Silakan.
Cukup. Majelis izinkan menutup permohonan kami dengan tiga catatan.
Apa yang kami bacakan ini adalah bagian tak terpisahkan dari seluruh permohonan yang kami ajukan.
Termasuk apa yang tadi video yang dikemukakan.
Yang kedua, mudah-mudahan proses persidangan ini akan betul-betul bisa menegakkan prinsip-prinsip azas dari pemilu dan prinsip-prinsip penyelenggaraan pemilu.
Sebagaimana tersebut di atas seluruhnya dan sepenuh penuhnya.
Pemohon memohon kepada Mahkamah Konstitusi untuk menjatuhkan putusan sebagai berikut.
Pertama, mengabulkan permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Kedua, menyatakan batal surat keputusan nomor 360 tahun 2004.
Pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
DPRD provinsi dan DPRD kabupaten kota.
Secara nasional dalam pemilu tahun 2024.
Tertanggal 20 Maret 2020.
Yang diumumkan secara nasional pada hari Rabu.
Ketiga, menyatakan diskualifikasi pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Nomor urut 2 atas nama Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia nomor 6.
Tentang penetapan pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Tertanggal 13 November 2000.
Dan juga keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia nomor 16.
Tentang penetapan nomor urut pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Tertanggal 14 November 2017.
Kelima, memerintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum.
Untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Tanpa mengikut sertakan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2 atas nama Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Keenam, memerintahkan kepada Badan Pengawas Pemilihan Umum Republik Indonesia untuk melakukan.
Supervisi dalam rangka pelaksanaan amar putusan ini.
Tujuh, memerintahkan kepada presiden untuk bertindak netral.
Dan tidak memobilisir aparatur negara.
Serta tidak menggunakan APBN sebagai alat untuk menguntungkan salah satu pasangan calon dalam pemungutan suara ulang.
Delapan, memerintahkan kepada Kepolisian Negara Republik Indonesia beserta jajarannya.
Proses pemungutan suara ulang presiden dan wakil presiden secara netral dan profesional.
Kesembilan, memerintahkan kepada Tentara Nasional Indonesia beserta jajarannya.
Untuk membantu pengamanan proses pemungutan suara ulang presiden dan wakil presiden sesuai dengan kewenangannya.
Atau pertama, mengabulkan permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Kedua, menyatakan batal berlakunya surat keputusan KPU nomor 360 tahun 2024.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota DPR, DPD, DPRD provinsi, dan DPRD kabupaten kota secara nasional dalam pemilu 2024.
Yang diumumkan secara nasional pada hari Rabu tanggal 20 Maret 2024 pukul 20.
Sepanjang diktum ke satu.
Nah, ini yang membedakan dengan petitum yang di atasnya.
Nomor 3, menyatakan diskualifikasi calon wakil presiden nomor urut 2.
Atas nama Gibran Rakabuming Raka sebagai peserta pemilihan umum presiden.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia tahun 2024.
Syarat usia sebagai pasangan calon peserta pemilihan presiden dan wakil presiden tahun.
Yang keempat, menyatakan batal keputusan pemilihan umum Republik Indonesia nomor 16.
Tentang penetapan pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2030.
Tanggal 13 November 2023 dan.
Keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia nomor 16.
Tentang penetapan nomor urut pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Calon wakil presiden atas nama Gibran Rakabuming Raka.
Merintahkan termohon untuk melaksanakan pemungutan.
Suara ulang dalam pemilihan umum presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Oleh calon presiden nomor urut 2 atas nama Haji Prabowo Subianto.
Dengan terlebih dahulu mengganti calon wakil presiden.
Memerintahkan kepada Bawaslu Republik Indonesia.
Untuk melakukan supervisi dalam rangka pelaksanaan amar putusan ini.
Memerintahkan kepada presiden untuk bertindak netral.
Dan tidak memobilisasi atau memobilisir aparat negara.
Sebagai alat untuk menguntungkan salah satu pasangan calon.
Dalam pemungutan suara ulang.
Memerintahkan kepada Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Beserta jajarannya untuk melakukan pengamanan proses pemungutan suara ulang presiden dan wakil presiden secara netral dan profesional. Kesembilan.
Memerintahkan kepada Tentara Nasional Republik Indonesia, Tentara Nasional Indonesia.
Beserta jajarannya untuk membantu pengamanan proses pemungutan suara ulang presiden dan wakil presiden.
Dan apabila Mahkamah Konstitusi berpendapat lain.
Mohon putusan yang seadil adilnya.
Dan teman teman yang hadir dalam persidangan ini.
Demikianlah permohonan yang kami bacakan ringkasannya.
Dan menjadi bagian tak terpisahkan.
Dari seluruh permohonan yang sudah diajukan.
Mohon maaf kalau ada kata-kata yang tidak pada tempatnya.
Kami serahkan seluruhnya pada majelis hakim.
Tim hukum dari kuasa hukum pemohon.
Waktunya lebih 2 menit dari yang sudah ditentukan.
Tentunya diberi kesempatan kepada termohon.
Pihak terkait dan Bawaslu untuk merespon.
Kemudian persidangan akan dijadwalkan.